Baru kita ya. Foodpedia.
Oke pemirsa, di segmen Foodpedia kali ini kami akan mengangkat tentang ikan laut dan ikan air tawar.
Yang sama-sama memiliki kandungan nutrisi yang juga baik bagi tubuh.
Namun saat dihadapkan pada pilihan, lebih memilih ikan laut atau ikan air tawar.
Nah, di sini nih masalahnya nih, ini masalah berat dalam hidup kita.
Iya, pilih-pilih jadinya kan ya.
Apalagi untuk asupan harian kita, kita butuh asupan protein yang cukup.
Pas juga dengan kebutuhan tubuh kita agar bisa merasa kenyang lebih lama tanpa tidak kebanyakan makan.
Sumber protein sehat jadi salah satu yang didapat dari ikan.
Nah, untuk menjawab pilihan tadi, ikan laut atau ikan air tawar, kita simak dulu liputannya untuk Anda.
Ikan laut dan ikan air tawar sebenarnya sama-sama kaya akan omega.

Asam folat yang begitu penting untuk vitalitas tubuh.
Namun ternyata dari kandungan gizi dan nutrisinya, ikan laut lebih unggul dibanding ikan air tawar.
Meski begitu, ikan air tawar juga punya kandungan omega 3, hanya saja tidak sebanyak ikan laut.
Omega 3 ikan air tawar didapat dari pakan ikan yang dimakan. Sifatnya buatan atau olahan manusia.
Dari kedua jenis ikan tersebut, masing-masing jenisnya perlu diperhatikan pemilihan.
Karena ikan air laut punya risiko tercemar polusi limbah pabrik dan tambang minyak.
Sedangkan ikan air tawar beresiko tercampur air irigasi yang mengandung zat-zat tak layak konsumsi seperti pestisida.
Kalau ikan air laut, mereka kaya akan omega 3.
Anda pernah dengar omega 3 itu sangat bagus untuk kesehatan ya, bagus untuk kesehatan jantung.
Bagus untuk pertumbuhan janin ya, juga untuk perkembangan otak.
Jadi pada janin, pada bayi.
Pada anak itu bagus sekali.
Jadi omega 3 itu ada dua komponen yang penting, yaitu EPA dan DHA. Ya.
Ada beribu cara pengolahan ikan yang lezat tanpa harus menghilangkan nutrisinya.
Seperti dibakar maupun dikukus dan dimasak dengan bumbu rempah asli Indonesia.
Mbak Diah, jadi ini dua menu ini apakah menu paling favorit di sini apa bagaimana? Iya, ini.
Menu andalan di sini dibakar.
Sama di Stimoku.
Cocok sekali seperti tadi ketika kita berbincang dengan spesialis ahli gizi nutrisi mengatakan bahwa memang.
Muara terakhirnya adalah di Anda sendiri, mengkonsumsi maupun mengolahnya.
Apakah Anda memilih ikan laut, ikan air tawar, keduanya sama-sama memiliki omega 3 yang tinggi.
Dan juga manfaat yang begitu tinggi asal diolah dengan tepat.
Mutia Wiro Sastro, Jakarta. Selamat makan!
Jadi seperti itu.
jawabannya ya jadi ikan
Yang penting masaknya ya.
Masaknya, tetapi juga tadi kan sudah diberitahu juga bahwa kalau ikan laut.
Memang proteinnya lebih tinggi, tetapi juga ikan air tawar juga proteinnya juga tinggi juga.
Betul, pilihan ikannya sih. Kalau saya juga pernah berbincang dengan ahli gizi tuh, Prap.
Kan kita suka apa ya, apalagi untuk ibu-ibu hamil, oh salmon aja tinggi memang.
Memang betul tinggi, tapi kan harganya cukup mahal.
Nah, ternyata di Indonesia juga banyak ikan-ikan khas Indonesia yang memiliki kandungan omega 3.
Apa saja tuh ikan-ikan khas Indonesia, kan kita punya ikan bandeng, ikan nila, macem-macem lah ya.
Iya, nanti kalau gitu kita buat aja ya tips untuk memasak ikan ya.